Persatuan Indonesia atau Perindo melakukan manuver politik yang mengejutkan.
Ketua Umum Partai Perindo Haritanu Sudibyo mempertimbangkan mendukung Joko Widodo sebagai calon presiden pada pemilu 2019.
Dukungan untuk mengajukan Joko Widodo sebagai calon presiden akan diresmikan dalam rapat pimpinan nasional Partai Perindo yang akan digelar akhir tahun ini.
Sekretaris Jenderal Partai Perindo Ahmad Rofiq mengatakan saat ini Ketua Umum Partai Perindo Haritanu Sudibyo sedang mempertimbangkan opsi itu.
Manuver ini terbilang mengejutkan karena Haritanu selama ini dikenal kritis terhadap kinerja pemerintahan Jokowi.
Melakukan Rapimnas. Nah, di dalam Rapimnas itu agenda yang paling krusial dan paling penting yang akan menjadi rujukan utama dalam peserta Rapimnas itu adalah pembahasan terkait dengan capres. Nah, Jokowi itu menjadi bagian dari nominator utama dalam pembahasan itu. Apakah ada kaitannya kemudian dengan kasus hukum yang saat ini menjerat Ketua Umum Perindo? Saya ingin menyatakan bahwa apa yang menjadi bagian dari
Perencanaan ini bukan ada kaitan dengan kasus-kasus yang lain. Pak Hary Tanoe sebagai warga negara Indonesia yang baik, beliau taat hukum. Itu adalah kasus hukum, beliau mengikuti apa yang menjadi bagian.
Dari domain hukum dan dalam konteks politik itu adalah berbeda.
Hukum dan politik.
Tidak bisa disamakan.
Sementara itu pihak istana menanggapi hal ini dengan positif.
Sekretaris Kabinet Pramono Anung menilai banyaknya partai politik yang mendukung Presiden Jokowi pada Pilpres.
Menunjukkan bahwa tingginya tingkat kepuasan terhadap kinerja Presiden Jokowi, termasuk dari partai politik yang kontra dengan presiden.
Kalau jauh-jauh hari partai politik mengendorse, memberikan dukungan dan sebagainya, yaitu konsekuensi dari perubahan sistem.
Banyak partai kemudian memberikan dukungan kepada presiden.
Ini menunjukkan achievement ataupun prestasi presiden yang seperti saya katakan itu diapresiasi oleh publik.
Ini menunjukkan bahwa ada kedewasaan dalam politik kita sebenarnya.
Nah, kalau kemudian yang dulu berseberangan kemudian bergabung, menurut saya hal yang biasa-biasa saja.
Bukan hal yang istimewa.
Adapun komentar bernada sindiran datang dari Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon.
Dalam cuitannya di Twitter, Fadli menyatakan saat ini demokrasi dibajak kartel kekuasaan.
Ketika hukum menjadi alat melumpuhkan lawan politik, sekaligus menggalangnya menjadi barisan pendukung.
Kendati tak langsung menyebut Partai Perindo, publik kebanyakan mengaitkan cuitannya itu dengan dinamika politik di tubuh Partai Perindo.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Angin segar baru saja berembus ke pemerintah yang berkuasa.
Satu lagi partai politik yang kerap berseberangan sudah menunjukkan tanda akan berlabuh di pelabuhan yang sama.
Namun wacana Perindo mengalihkan dukungan kepada Presiden Jokowi dipandang sebagai sebuah transaksi.
Benarkah itu adanya?
Lalu inikah hasil dari pemerintah yang mulai memanen tambahan dukungan jelang 2024?
Dan kita akan mendiskusikan malam hari ini dengan Eriko Sotarduga yang merupakan Wasekjen PDI Perjuangan.
Selamat malam, Bang Yeriko.
Terima kasih sudah hadir, Bang Eriko.
Kemudian ada Pangi Syarwi Chaniago.
Yang merupakan Direktur Eksekutif Voxpol Center.
Malam, Bang Mas Syarwi. Indra Maulana.
Baik, lalu ada Ahmad Rofiq yang merupakan sekjen dari Partai Perindo yang bergabung dari kantor DPP Partai Perindo.
Selamat malam, Bang Rofiq.
Selamat malam, Mas Indra.
Baik, apa kabar Bang Rofiq?
Baik, sekarang Bang Rofiq, saya ingin tanya, tadi kan Anda sudah sempat.
Ya, Anda kan tadi sudah sempat diwawancarai juga begitu oleh
Indonesia Newsroom kemarin gitu ya.
Anda mengatakan sebenarnya Jokowi ini masuk dari nominator utama.
Tetapi kalau kita lihat rekam jejak dari Perindo ini sebenarnya kan cukup kritis begitu ya.
Dengan jalannya pemerintahan ataupun kinerja pemerintahan begitu.
Apa yang membuat kemudian tiba tiba mendukung Jokowi?
Pasti ada titik balik begitu.
Dari kritik-kritik itu, oh ternyata kritik kami salah.
Apakah itu juga dikoreksi oleh Perindo?
Bahwa kritik yang selama ini disampaikan kepada.
Pemerintahan Jokowi itu salah begitu kritiknya.
Ya, saya kira begini, tidak ada yang salah terhadap apa yang kami lakukan.
Yang pertama yang ingin saya sampaikan bahwa Partai Perindo kan selama ini belum punya sikap politik terkait dengan calon presiden.
Maka sebagai entitas baru, partai baru tentu harus memberikan koreksi, saran, dan segala hal yang terkait dengan.
Keinginan Partai Perindo.
Agar bangsa ini ke depan menjadi lebih baik.
Nah, setelah kita melakukan satu diskusi dan melakukan banyak pertimbangan bahwa negara ini memerlukan stabilitas politik dan ekonomi.
Kalau kritik terus-terusan juga belum tentu menjadi solusi, maka dalam konteks kepentingan yang lebih besar.
Maka Perindo mencoba memberikan perhatian yang lebih serius terkait dengan kepentingan bangsa ini ke depan.
Kita ingin percepatan.
Ekonomi jauh lebih pesat, lebih maju.
Dan kita melihat Pak Jokowi juga punya kesungguhan untuk berbuat yang jauh lebih maksimal.
Maka dalam konteks ini Perindo ketika menggagas calon presiden yang akan diusung di 2019.
Partai Perindo memberikan apresiasi yang sangat tinggi terhadap pemerintahan hari ini.
Terutama Pak Jokowi, dan ini layak untuk diteruskan di.
Ya, Mas Rofi kan begini.
Bagaimanapun apa yang dilakukan oleh pemerintah hari ini tidak perlu diberikan ruang yang cukup luas.
Dan kehadiran Partai Perindo kita mengharapkan agar ini menambah kekuatan baru.
Dan apa yang menjadi cita-cita politik bisa seiring sejalan dengan apa yang ada dilakukan pemerintahan hari ini.
Mulai kapan Perindo menyadari bahwa apa yang dilakukan Presiden Jokowi itu sudah
Benar, on the right track.
Sehingga kemudian kritik yang selama ini disampaikan kepada pemerintahan itu diakini ternyata kritik kami selama ini salah.
Mulai kapan sebenarnya itu, Mas Rofiq?
Kita tidak mencoba mengkoreksi, tetapi ini sudah menjadi kebutuhan bagi bangsa ini ke depan.
Kita lihat bahwa pemilu 2 tahun lagi sudah akan terjadi, sudah barang tentu sebagai partai politik tentu harus punya.
Sikap yang jelas.
Terkait dengan pilihan presiden.
Karena tidak mungkin rasanya.
Sebagai partai baru hanya sekedar.
Tanpa ada siapa yang akan.
Partai Perindo ini.
Jokowi sebagai presiden hari ini.
Yang bisa menjalankan.
Dan sesuai dengan visi.
Sejak kapan itu? Sejak kapan itu?
Disadari oleh Perindo. Maka di situlah kita.
Memberikan satu dukungan.
Tahun ke depan.
Bangsa ini akan menjadi.
Jauh lebih baik.
Ya, sebenarnya saya ingin mencoba bertanya secara sederhana, Mas.
Sejak kapan kemudian ada titik baliknya itu kapan?
Dan di mana sebenarnya?
Ketika selama ini kan kita bicara mengkritik.
Mengkritik pun tidak salah sebenarnya kan.
Mengkritik, berarti Anda sedang melakukan sebuah kesalahan.
Dalam manajemen pemerintahan ataupun kebijakan salah.
Nah, ini kan Perindo selalu mengkritisi seperti itu.
Tetapi kemudian kita tidak pernah tahu ada apresiasi.
Masyarakat ini ya tidak pernah tahu ada apresiasi.
Tentang hasil kinerja kinerja pemerintahan.
Kan mendukung ini lebih dari sekedar simpatik.
Lebih dari soal setuju.
Bahwa yang dilakukan oleh pemerintahan itu baik begitu.
Ini sudah lebih dari itu, mendukung.
Nah, dari yang kritik kemudian beralih menjadi simpatik.
Ini yang dipertanyakan begitu, Pak.
Mulai kapan sebenarnya?
Perindo melihat apa yang dikerjakan.
Sehingga kemudian secara otomatis logikanya.
Kritik yang pernah disampaikan itu kemudian dianggap salah begitu.
Ya, check and balance itu kan menjadi sangat penting.
Bagi sebuah pemerintahan.
Dan Partai Perindo ketika belum bersikap terkait dengan capres.
Maupun kepimpinan ke depan.
Tentu itu bagian dari kontribusi Partai Perindo terhadap.
Nah, diskusi ini berkembang ketika.
Dari rapat ke rapat antara pengurus.
Di tingkat Dewan Pimpinan Pusat.
Mendiskusikan terkait dengan kepimpinan nasional.
Dan diskusi ini sudah berjalan dari waktu ke waktu.
Sebenarnya sudah sangat lama.
Tetapi kapan itu harus disampaikan kepada publik.
Nah, dalam hari-hari ini kita menyampaikan itu karena ini.

Baik, PDIP terkejut tidak? Nanti dijawab.

partai dalam rangka
Indonesia Prime News. Berbicara.
keputusan itu baik
Terhadap Joko Widodo untuk pemilu.
Presiden 2019 nanti kita sudah tahu ada beberapa.
Parlemen begitu ya, sudah ada Golkar.
Dan terakhir P3 kemarin begitu.
Nah, sekarang partai yang belum memiliki.
Kursi di parlemen juga kemudian.
Ikut mendukung. Dan menariknya ini partai.
Yang selama ini sangat kritis begitu ya.
Paling tidak menyampaikan.
Beberapa kritiknya kepada pemerintahan dari.
Berbagai isu, bahkan terakhir kalau tidak

PDIP kaget nggak ini dukungannya? Nggak kaget?
Mas Indra, tadi saya lihat.
Apa ini bagian dari reuni dengan
Karena sama-sama dari media gitu.
Tapi oke lah.
Baik, sebenarnya begini.
Saya tentu tidak ingin mencampuri.
Internal masing-masing partai itu adalah.
Hak otonom dari masing-masing partai.
Terutama partainya Mas Ahmad Rofiq.
Ini kan satu.
Sejarah yang cukup panjang.
Untuk sampai pada satu keputusan katakan.
Dari Perindo. Tapi kalau dari segi normatifnya.
Sebenarnya, Mas Indra.
Partai memutuskan itu ada.
Satu momentum yang penting.
Momentum penting ya.
Itu katakan seperti Rakernas, Rapimnas.
Di dalam musyawarah yang.
Seperti itu ya. Nah, itu biasanya.
Momentumnya seperti itu. Nah, ini saya belum tahu.
Kapan yang mungkin Perindo.
Akan melakukan ya tentu Mas Ahmad Rofiq yang.
Sebagai sekjen yang lebih mengetahui.
Nah, biasanya seperti itu.
Dan itu nanti dibacakan dalam.
Satu sikap yang formal.
Dan ditandatanganin oleh ketua umum dan.
Sekjen, nah, seperti itu.
Itu biasanya yang formal.
Mensikapi hal seperti ini sebenarnya ini hal yang.
Bukan lagi prediksi, ini hal yang biasa.
Kenapa? Walaupun masa
Pemilihan nanti masih 1,5 tahun lagi.
Tapi kan harus ada test the water, Mas.
Ini kan tadinya.
Katakan seperti partainya Mas Amar Rafiq.
Partai baru mengharapkan adanya.
Sesuai dengan yang diambil.
Oleh keputusan oleh paripurna DPR.
Ini asumsilah dulu kita katakan.
Ini bisa dikatakan ini terjadi.
Karena kan masih ada gugatan juga.
Nah, dengan asumsi seperti ini.
Kan tentunya kalkulasi matematisnya.
Bahwa maksimum ada.
Walaupun nih kalau kan.
Boleh pandangan subjektif kami ya.
Kemungkinan hanya tiga calon.
Pertarungan petahana dengan.
Pada periode lalu.
Dan ada kemungkinan membentuk poros baru.
Yang sering ini digagas oleh.
Ini kita melihat dari seperti Ya, seperti. baru ya.
dari tahun sembilan puluh sembilan
Ini 99 kan seperti itu juga.
Membentuk poros. Nah, ini.
Dibuat. Tetapi apakah semua ini bisa terjadi?
Ini bukan sekarang.
Tapi ini harus dilakukan sekarang.
Untuk melihat respon daripada masyarakat.
Karena begini, Mas Indra.
Bagaimanapun juga nanti.
Satu saat pelaksanaan.
Pemilu ini kan bersamaan.
Bayangkan di daerah.
Ada 5 kertas suara.
DPRD tingkat 1, DPD.
DPR RI dan presiden.
Kalau tidak dari sekarang.
Dilakukan sesuatu yang.
Untuk menarik, melihat.
Nah, ini hal yang menarik.
Yang dilakukan oleh Perindo.
Seperti apa sih respon masyarakat?
Kalau Perindo mendukung Jokowi, bagaimana respon konstituennya?
Karena kalau secara normatif.
Kan memang hanya yang sudah mengikuti pemilu yang lalu yang bisa.
Ya, karena acuannya 2014. Acuannya.
Nah, jadi ini hal-hal yang wajar, Mas, diambil.
Dan kalau dari kami tentunya.
bahasa sederhana tidak punya pilihan lain maksudnya begitu
Tidak seperti itu.

jadi kita harus mengambil dari segi masyarakat

tapi seperti itu

Satu niat untuk mau mendukung.
apalagi itu menjadi kader pdi perjuangan
Apalagi itu menjadi kader PDI Perjuangan.
Karena baru PDI Perjuangan yang.
Nyata-nyata tidak memajukan ketua umumnya.
Untuk menjadi calon presiden pada tahun dua.
Nah, kalau ini kader kami disambut juga.
Oleh partai lain.
Ya Bung Pangi ya tentu kita.

Dengan sukacita menyambutnya dengan gembira kan.
Gembira ya, malah sangat gembira ya.
Tetapi sekali lagi, ini masih 1,5.
Tahun, Mas Indra.
Bahwa apa saja bisa berubah.
Dalam 1,5 tahun ini.
Pasti ketua ketua umum akan maju.
Itu untuk menarik suara.
Tetapi dengan proses ini kita asumsilah.
Ini sudah sulit terjadi.
Jadi dari sekarang.
Jadi lebih baik mencari keuntungan dengan kotel efek tadi.
Misalnya kalau mengajukan.
Masing-masing strategi, saya nggak ingin masuk lebih jauh. Oke, baik.
Kalau pandangan Anda Bang Ipang seperti apa Bang Ipang?
Perindo sebuah kewajaran.
Ataukah menurut Anda ada hal yang lain yang
Misalnya kalau apakah ini memang.
Sebuah perubahan yang mendadak atau wajar aja?
Partai kayak gini bisa langsung berubah.
Seperti yang dijelaskan oleh Bang Eriko tadi.
Ya, betul Mas Indra.
Politik itu ibarat cuaca.
Prediksi kadang-kadang kita memperkirakan.
Awan hitamnya di sini.
Diperkirakan akan hujan.
Tiba-tiba ditarik oleh angin.
Hujannya Pindah ke tempat lain.
Tempatnya Mas Eriko hujannya. Nah, ada southern.
Jadi apakah kita terkejut?
Ya, cuaca politik itu bisa berubah terus.
Dinamika politik bahkan tadi disampaikan.
Oleh sekretaris kabinet.
Pak Pramono Anung juga menyebutkan.
Di situ. Nah, apa?
Kepentingan dibalik dukungan ini.
Kalau kita baca, memang ini.
Daya kejut yang luar biasa.
Yang dalam politik.
Saya dapat apa tentu tidak bisa dipungkiri.
Bicara apa, dapat apa, bagaimana.
Dan di mana. Nah, yang kedua.
Cuaca ini berubah sangat ekstrim gitu.
Yang Mas Indra tadi kan sangat menarik.
Tadi yang disampaikan, sejak kapan?
Perindo mulai. Titik baliknya kapan?
Mengkoreksi bahwa selama ini.
Yang paling terdepan.
Mengkritik kebijakan pemerintah. Tapi kalau
Menurut jawaban saya, sebetulnya.
Dengan sikap menyatakan mendukung Presiden.
Jokowi itu kan hanya menarik ke tengah.
Belum tentu ke Jokowi juga kan bisa.
Artinya di tengah tentu masih bisa.
Mengkritik kebijakan pemerintah.
Kenapa kok hanya menarik ke tengah menurut Anda?
Saya pikir masih belum kemungkinan untuk.
Memang mendukung, tetapi apakah setiap media
Membabi buta. Kalau selama ini.
Juga membabi buta misalnya untuk menggebuk misalnya.
Pemerintah. Makanya kalau
Angkat topi kalau misalnya kebijakannya itu.
Bagus, kita prestasi ya didukung misalnya.
Diapresiasi, angkat topi.
Misalnya. Tetapi kalau kemudian.
Memang ada yang perlu dikritisi.
Ada kebijakan itu yang tidak tepat.
Tentu kita lihat.
Sikap Perindo ke depannya. Apakah
Nanti dia adalah.
Kalau kemarin menggebuknya.
Kalau bicara mendukung untuk 2019.
Itu kan artinya memang.
Wah, ini adalah calon yang paling tepat.
Yang harus terpilih lagi.
di dua ribu sembilan belas kan semangat mendukung seperti itu kan
Tidak mungkin mendukung setengah-setengah kan.
Mendukung untuk 2019.
Itu berarti dia harus terpilih.
lagi dua ribu sembilan belas bagi orang yang mendukung
Benar tidak kalau itu? Nah, kalau kemudian.
Selama ini dikritisi.
Kemudian menyatakan salah.
Berarti kan ada yang dilakukan yang.
Orang yang dikritis itu bahwa ada salah.
Nah, ini kan menjadi wajar kemudian kapan.
Titik baliknya menyatakan, oh ternyata kritik saya.
Salah, dia yang benar begitu.
Sebenarnya menarik Mas Indra, mungkin sedikit.
Saya tidak ingin mendahului Yang Maha Kuasa.
Bahwa sesuatu kepastian itu kan.
Nanti pada saatnya. Tetapi kalau
Katakan di angka sekarang di atas 90.
Yang sudah pasti kan ada satu calon.
Presiden Jokowi yang sekarang.
Nah, langkah ini kan harus diambil.
Mas Indra. Karena kenapa?
Yang lain kan belum terlihat. Tadi kan.
Kita masih berasumsi secara matematis.
Bisa 4. Kemudian kalau secara
Tiga. Tapi kan belum ada yang pasti.
Yang dua lagi, katakan kalau terjadi.
Pasang pun. Nah, ini yang sebenarnya.
Seperti apa sebenarnya respon?
Dari masyarakat, kemudian seperti apa respon.
Dari partai-partai. Nah, ini kan hal-hal yang wajar saja.
Jadi kalau boleh saya kemudian.
Simpulkan sedikit begitu sebelum kita bertanya.
Lagi itu ada.
Dua hal jadinya. Apakah kemudian
Gitu ya. Oh, yang dilakukan.
Benar ternyata selama ini.
Kinerjanya baik, makanya saya mendukung.
Ataukah ini lebih kepada
Realitas hitung hitungan politik untuk 2019.

Garis bawahnya kemudian. Begini, Sebelum saya
Ke Mas Rofiq. Begini, tingkat
Keterpilihan ini dengan katakan dari.
Lembaga internasional Gallup. Kemudian dari
Dari survei-survei yang ada saat ini.
Kan tingkat kepuasan, tingkat
Itu kan di atas 70, bahkan Gallup.
Tertinggi. Kita hanya dua negara.
Itu yang tertinggi di dunia.
Indonesia salah satu dan yang memang.
Tertinggi. Nah, kemungkinan untuk
Keterpilihan lagi itu kan memang tidak ada sesuatu.
Yang pasti, tetapi kemungkinan itu sudah.
Sudah jauh lebih besar. Nah, ini kan ditangkap.
Juga respon dari masyarakat. Karena tadi saya
Harus ingatkan kembali bahwa ada lima.
Kertas suara yang bersamaan.
Nah, ini yang menjadi satu, katakanlah.
Disasar ya. Oke, apakah benar seperti itu?
Ini lebih kepada menjurus soal.
Realitas hitung hitungan politik begitu.
Mas Rofiq ya, tapi setelah jeda dijawabnya.
Kami masih akan segera kembali setelah jeda berikut ini.
Jika di awal tadi.
Saya sengaja bertanya ke Mas.
Rofiq tentang di mana.
Sebenarnya titik balik perubahan sikap.
Dari yang awalnya kritik kemudian menjadi.
Simpatik yang akhirnya mendukung begitu.
Tapi di tengah perbincangan Mas Rofiq.
Ini sepertinya mengarah ada.
Kemungkinan juga bahwa sebenarnya langkah yang
Atau sikap yang diambil sekarang ini.
Dengan mempertimbangkan Joko Widodo.
Untuk dicalonkan atau didukung.
Di 2019 nanti lebih kepada.
Politik sesuai dengan.
Undang-undang pemilu yang telah diketok.
Palu di paripurna beberapa waktu lalu.
Apakah seperti itu, Mas Rofiq?
Yang itu menjadi bagian.
Dari penegasan Partai Perindo.
Selama ini memang kita memberikan.
Saran dan masukan terhadap pemerintahan.
Saya menyadari bahwa.
Potensi yang dimiliki oleh.
Pak Hari itu di samping ada partai.
Perindo juga ada media.
Nah, kalau kritik terus menerus.
Itu dilakukan, maka akan.
Muncul satu ketidakseimbangan.
Dan politik. Kalau itu terjadi.
Maka saya berkeyakinan.
Bahwa pemerintah juga tidak bisa.
Bekerja dengan baik karena.
Kritiknya terlalu tajam dan segala macam.
Nah, karena ada keikhlasan.
Ketua umum saya Pak Haritanu.
Dalam konteks membaca.
Dan kepentingan bangsa ini ke depan.
Maka memberikan dukungan terhadap.
Pemerintahan hari ini adalah sesuatu.
Yang realistis karena kita.
Mempunyai satu tagline bahwa.
Ingin mewujudkan Indonesia yang sejahtera.
Kita melihat apa yang
Dilakukan oleh Pak Jokowi.
Hari ini itu juga.
Banyak sekali apa memberikan.
Membuat ekonomi bisa tumbuh dengan.
Baik. Nah, kalau ini nanti.
Ada pergantian satu kepimpinan.
Yang itu tidak dipimpin lagi oleh.
Pak Jokowi, tentu ini akan.
Mendatangkan masalah baru.
Sementara untuk mewujudkan.
Yang maju itu.
Butuh waktu yang cukup, butuh waktu.
Yang agak panjang. Nah, 10.
Tahun menurut saya sangat realistis.
Untuk diberikan kepercayaan kepada.
Tadi Anda sempat menyinggung soal kritik-kritik.
Tajam yang disampaikan melalui.
Media yang juga berada di bawah.
Pak Haritanu, selain juga posisinya sebagai
Ketua Umum Perindo begitu.
Mengapa kemudian Anda mengatakan sekarang ini?
Kritik-kritik yang sangat tajam yang sudah.
Pernah disampaikan oleh media-media di bawah.
Pak Haritanu menjadi.
Sebuah hal yang nanti justru bisa.
Menghambat kinerja pemerintahan.
Pemikiran ini kemudian muncul?
Ya, satu hal yang pasti bahwa
Ini bagian dari.
Satu pemikiran dan.
Hasil diskusi yang dilakukan.
Di tingkat Dewan Pimpinan Pusat.
Membuat Indonesia ke depan ini menjadi
Lebih baik dan terjadi pertumbuhan.
Ekonomi dalam waktu yang sangat cepat.
Maka tugas.
Partai dalam hal ini adalah.
Ingin mensupport, memberikan.
Dukungan kepada pemerintah agar.
Semua itu bisa terjadi. Nah.
Dalam konteks ini tidak.
Tidak perlu diperdebatkan.
Kenapa itu swingnya?
Terlalu cepat atau mendadak.
Atau segala macam. Selama
Itu menjadi kebutuhan.
Masyarakat luas, maka partai.
Perindo juga ingin memberikan.
Satu dukungan yang tidak berhitung.
Waktu. Apakah harus
Sekarang atau kemarin atau kapan pun.
Selama itu dibutuhkan.
Di situlah Partai Perindo memberikan dukungan.
Jadi tidak ada.
Membuat masyarakat menjadi confused ya.
Tapi justru kita ingin memberikan.
Kita ingin membantu pemerintahan.
Agar hari ini bisa bekerja dengan baik.
Karena kita bisa melihat.
Bahwa di awal awal.
Pemerintahan Pak Jokowi.
Parlemen juga tidak begitu.
Kuat, maka yang terjadi adalah
Nah, itu sangat merugikan.
Bagi bangsa ini ke depan.
Nah, kita ingin mensupport.
Segala apa yang dimiliki oleh.
Partai Perindo itu agar.
Segala apa yang menjadi keinginan.
Presiden hari ini dalam rangka.
Yang berkemajuan itu bisa.
Tumbuh dengan cepat.
Dan begitu baik.
Jadi artinya tidak akan ada.
Kritik kritik tajam lagi yang datang.
Dari Perindo ataupun.
Media-media yang pernah berada di bawah, yang berada.
Di bawah Pak Haritanu.
Apakah seperti itu? Saya ingin meminta.
Kalau terkait dengan kebijakan media.
Saya kira itu kebijakan Pak Haritanu.
Tetapi bagi Partai Perindo.
Kritik saran itu.
Menurut saya tetap penting.
Perlu ada satu bahasa yang.
Yang lebih smart.
Dalam rangka mendukung.
Misi pembangunan presiden.
Kalau kita sudah menjadi bagian dari.
Dukungan itu tentu.
Kita akan bekerja maksimal.
Juga ikut mensosialisasikan.
Apa yang menjadi.
Presiden hari ini.
Nah, yang ingin saya sampaikan juga bahwa.
Keputusan terkait dukungan.
Partai Perindo terhadap.
Pencapresan Pak Jokowi ini nanti akan.
Rapimnas pada akhir tahun ini. Jadi benar-benar sudah di.
Disepakati ya Rapimnas ini ya. Baik, saya ingin lihat dari kacamata.
Jangan diperdebatkan kenapa swingnya.
Terlalu cepat. Sebenarnya.
Masyarakat melihat partai politik.
Dalam undang-undang partai politik kan memberikan pendidikan politik yang baik.
Tugas dari partai politik. Benar kan Bang Eriko?
Nah, sekarang masyarakat bertanya-tanya.
Ini pendidikan politik seperti apa ketika dari
Satu sikap yang ekstrim ke sikap.
Ekstrim yang lain. Ada apa?
Kan wajar masyarakat ingin bertanya. Yang ingin kemudian ditanyakan.
Ketika swingnya terlalu cepat.
Di sisi lain kemudian masyarakat.
Juga sempat melirik. Oh.
Pernah ada kasus hukum yang sedang.
menimpa Pak Haritanu.
Kemudian apakah ini terkait atau tidak. Dari kacamata
Anda seperti apa? Dari kacamata politik.
Sebetulnya sederhana, logikanya begini.
Kalau saya mengatakan bahasa istilahnya ini.
Ditaklukkan oleh realitas politik gitu.
Ingin mendukung pemerintah karena.
Memang kita sepaham.
Satu visi, satu misi. Anda melihatnya begitu? Ini kan di tengah.
Jalan patahannya, tidak dari awal.
Nah, artinya.
Sinyal itu ditaklukkan oleh realitas.
Politik saya tidak tahu ujung dari itu logikanya.
Apakah kemudian ada hubungan
Dengan politik tanpa syarat.
Tanpa syarat di situ. Nah.
Sebetulnya SMS yang waktu itu.
Bersebaran ya dalam kasus Pak Yulianto.
Kenapa ini tidak diputuskan kalau ini?
Hipotesisnya kenapa tidak di Rapimnas?
Kenapa sekarang? Itu juga menjadi.
Pertanyaan yang aneh gitu. Kenapa hari ini
Akan diformalkan Rapimnas? Ya, tetapi.
Kan perlunya secara fatsun politik.
Ini nggak perlu hari ini gitu. Artinya kan.
Dalam the power of kepepet orang kalau.
Kepepet kan begitu. Ya itu kan muncul.
Saja ide seperti itu mungkin. Nah.
Itu yang pertama. Nah, sebetulnya.
Begini, kalau saya inginnya konsistensi itu penting.
Dalam sikap partai. Karena begini.
PDIP 10 tahun menjadi.
Partai oposisi itu dia mendapat.
Mendulang suara elektoral dari.
Swing voter sampai.
Kemudian Jadi menuai hasil lah ya.
Sampai dia bisa menanggung.
Suara tidak hanya.
Juga bisa diambil dan.
Untuk mengkritik 10 tahun pemerintahan SBY.
Nah, sebetulnya memang.
Konsistensi itu penting.
Nah, itu yang Mas Indra tanya tadi di tengah jalan.
Berubah sikap ini tentu akan mengganggu.
Klaim juga apa namanya.
Partai pendukung Perindo sendiri.
Artinya yang selama ini mendukung.
Perindo. Oh, masyarakat Masyarakat mungkin.
Approval rating yang kurang ya. Kalau
Dialektikanya kan begini, yang tidak puas dengan pemerintahan.
Sekarang approval rating nggak puas, berarti kan.
Antitesis. Antitesis kan ada partai baru yang
Selama ini bisa Ada wadah.
Wadah ya di sini. Ya, wadah yang ya pos.
Ada segmen ceruk potensial di situ.
Untuk menyampaikan aspirasi misalnya.
Kok harga sembako.
Tetapi pada saat yang sama infrastruktur. Infrastruktur.
Bagus. Nah, tentu dia akan melirik Perindo.
Tetapi dengan kondisi yang seperti ini.
Kan agak sulit juga.
Untuk mengambil sikap mereka akan.
Jadi ada ancaman kehilangan.
Konstituen. Itu secara.
Logika politik ada bisa kekalahan.
Di situ. Tapi secara untuk
Menyelamatkan misalnya bisnis apa.
Kerajaan bisnis untuk menyelamatkan.
Persoalan yang lain, saya kira itu alasan yang lain.
Nanti Mas Rofiq menjawab itu ya. Ini harus.
Klarifikasi, menyelamatkan kerajaan bisnis.
Benar tidak ini Mas Rofiq?
Pastikan bahwa tidak ada.
Keterkaitan dengan itu. Ini.
Dalam konteks berbangsa dan.
Bernegara, masa depan Indonesia.
Kita ini harus jauh lebih maju.
Dan cepat tentu saja.
Maka Partai Perindo memberikan.
Dukungan itu. Yang paling penting.
Menurut saya kita tidak.
Pernah menjadikan partai.
Perindo sebagai partai oposisi.
Kalau partai oposisi itu kan artinya.
Sudah punya parlemen di.
Sampai ke tingkat dua.
Partai ini partai baru.
Yang sebagai entitas baru tentu.
Harus memberikan sumbangsi.
Saran, masukan, dan segala hal.
Nah, terkait dengan kebutuhan 2000.
Menjadi partai itu kan juga harus realistis.
Apa yang mesti dilakukan.
Dan kita melihat bahwa.
Konteks pembangunan bangsa ini ke depan.
Untuk diteruskan di 2019 agar.
Terjadi proses kesinambungan.
Dalam pembangunan itu.
Jadi tidak ada satu kesan bahwa.
Ini transaksi politik tidak ada.
Anda meyakinkan itu tidak ada ya?
Saya meyakinkan tidak ada.
Soal hukum dan politik itu adalah.
Saya termasuk yang mengharamkan.
Adanya pernikahan siri.
Antara hukum dan politik.
Kalau itu terjadi sangat berbahaya.
Sekali buat masa depan bangsa ini. Jadi
Biarlah domain hukum.
Berjalan, domain politik itu.
Terus berjalan. Oke, saya tahu.
pak gagang mengomentari tapi waktu kita sudah habis
Sedikit saja penutup dari Bang Eriko.
Bang Eriko, ini kan yang menarik saya ingin singkat.
Bang Eriko. Yang menarik ini kan.
Partai banyak-banyak kemudian mendukung.
Pak Jokowi. Padahal Pak Jokowi ini adalah kader.
PDI Perjuangan. PDI Perjuangan sendiri kok belum.
Kenapa? Ada alasan terkhusus tidak ini?
Ini yang sering dibolak-balik sama.
Banyak pihak. Lah yang sumbernya.
Sendiri dari PDI Perjuangan. Kader terbaik.
Masa harus diragukan lagi?
Kalau partai lain wajar.
Karena mendukung kader yang
Dari PDI Perjuangan. Jadi.
Hal ini sesuatu hal yang sudah lumrah.
Bayangkan. Jadi sudah pasti akan.
Mendukung Pak Jokowi sudah pasti itu ya. Mas Indra, bayangkan.
Sekarang hasil survei terakhir.
Apakah bukankah itu juga dari hasil?
Karena PDI Perjuangan menunjukkan konsistensi.
Tadi yang disampaikan oleh Bang Ipang.
Itu hal itu. Satu.
Kata kunci, Mas Indra.
Tidak ada jalan pintas. Nah, ini.
Perlu menjadi Tidak ada jalan pintas. Tidak ada jalan pintas.
Ini pesan yang sangat dalam ini sepertinya.
Tidak ada jalan pintas. Bahwa kita harus jalan ini.
Proses ini dan masyarakat akan melihat.
Nanti di 2019 masyarakat.
Kita sudah dewasa.
Mas Indra, kecuali untuk hal-hal.
Yang memang sangat sensitif. Tetapi
Hal lain sangat dewasa dan bisa.
Melihat. Kita di sini pun gesturnya dilihat.
Oleh masyarakat, apakah tulus atau
Tidak, nah, tapi kami pun berterima kasih.
Dengan dukungan Perindo tentunya.
Kami dengan dukungan.
Setidaknya diserahkan ke masyarakat.
Itu tentu soal penilaian masyarakat.
Baik, tapi yang pasti jadi pendukung utama.
Ya untuk Jokowi 2019 gitu ya. PDIP sudah.
Kader PDI Perjuangan terbaik.
Pengusung, bukan pendukung. Pengusung ya, pengusung utama.
Baik, terima kasih atas perbincangan malam.
Hari ini Bang Rofiq, terima kasih juga.
Untuk Bang Eriko, Bang Ipang telah bergabung.
Bersama kami malam ini di CNN Indonesia.
Prime News. Dan rangkuman fokus bahasan.
Kami malam ini akan segera hadir setelah.